Dan kita sudah terhubung dengan Duta Besar Indonesia untuk Kerajaan Yordania dan merangkap negara Palestina, Bapak Andi Rachmianto. Selamat sore, Pak Andi.
Baik, Pak Andi, kita bicara mengenai keputusan ataupun kebijakan Amerika Serikat yang akhirnya mengakui Yerusalem sebagai ibu kota dari negara Israel begitu.
Kalau kita bicara mengenai Timur Tengah, Pak Andi, bagaimana sebenarnya negara-negara di kawasan Timur Tengah atau mungkin negara-negara Liga Arab ini menanggapi keputusan dari Amerika Serikat?
Apakah seluruh negara-negara Timur Tengah ini betul-betul satu suara, Pak, untuk melawan kebijakan dari Amerika Serikat?
Baik, mungkin sebagaimana diketahui, Jordania dalam hal ini saat ini.
Menjadi ketua Liga Arab dan beberapa hari yang lalu, 2 hari yang lalu, ketika Presiden Donald Trump menghubungi Raja Abdullah untuk menyampaikan rencana beliau.
Serta merta Raja Abdullah menyampaikan pesan yang kuat agar keputusan tersebut tidak dilakukan.
Bahkan seminggu sebelum pengumuman, sebagaimana juga diketahui lewat media, Raja Abdullah sendiri telah
Berkunjung ke Washington DC untuk menyampaikan pesan yang kuat atas nama negara-negara Arab.
Bahwa keputusan yang akan diambil oleh Presiden Trump tersebut dapat membahayakan proses perdamaian Timur Tengah.
Sekaligus juga dapat memicu ketegangan lebih lanjut.
Di mana kita ketahui saat ini kawasan Timur Tengah ya belum selesai dari konflik, bahkan krisis diplomatik baru juga muncul.
Sehingga Jordan telah mengambil peran yang cukup signifikan.
Dan tidak lama setelah itu Menteri Luar Negeri Jordan, Ayman Safadi, juga melakukan konsultasi intensif menghubungi sejumlah Menteri Luar Negeri negara-negara anggota OKI.
Dan mengusulkan untuk diadakan pertemuan tingkat menteri Liga Arab dan juga pertemuan tingkat menteri negara-negara OKI.
Jadi prinsipnya setelah pengumuman tadi malam bisa disampaikan.
Pada kesempatan ini bahwa posisi-posisi negara Arab semua united.
Menyikapi apa yang sudah disampaikan oleh Presiden Trump.
Dan untuk itulah makanya pada tanggal 13 sebagaimana tadi disampaikan oleh Menteri Luar Negeri Retno Marsudi.
Akan diadakan KTT darurat OKI untuk membahas dan menanggapi keputusan Amerika Serikat.
Yang telah mengakui Jerusalem sebagai
dan juga mengakui israel sebagai imigrasi
Jadi negara-negara Arab lewat Liga Arab ini satu suara untuk mendukung Palestina, apalagi Yordania juga lewat Raja Abdullah.
Sudah konferensi pers begitu ya Pak dengan Erdogan, presiden dari Turki.
Tapi kalau kita melihat posisi dari Liga Arab, Pak Dubes, apakah cukup punya power begitu Pak untuk bisa menekan kepentingan ataupun kebijakan dari Amerika Serikat kali ini?
Karena kita tahu bahwa Donald Trump ini begitu menggunakan hard power dalam diplomasi.

Jadi pada prinsipnya sejak lama, sejak awal, sejak Palestina 50 tahun Palestina berada di wilayah pendudukan Israel.
Sebetulnya isu Palestina termasuk Jerusalem merupakan isu yang mempersatu negara-negara.

dan kita juga tahu bahwa israel akan menemukan kepentingan ataupun kepentingan ataupun kepentingan ataupun kepentingan
Sejumlah negara Arab ya, termasuk Jordania dan Mesir memiliki hubungan diplomatik.
Namun jika terkait dengan masalah Palestina, khususnya keputusan Presiden Amerika Serikat tadi malam mengenai status Jerusalem.
Maka kembali negara-negara Arab ya, termasuk Liga Arab dan insya Allah nanti OKI pada saat KTT di Istanbul bisa mengambil sikap yang tegas secara bersama.
Untuk menyikapi keputusan.

Oke, jadi tentu ini sekarang muaranya adalah kita ke KTT OKI ya, Pak.
Termasuk juga apa yang diusulkan oleh Presiden Joko Widodo.
Tapi kalau kita bicara mengenai politik luar negeri Indonesia, Pak Dubes.
Selain kemudian bisa menekan lewat OKI.
Apa yang kemudian secara konkret bisa dilakukan oleh Indonesia sebagai negara muslim terbesar?
Yang juga sejak awal menyatakan dukungan atas kemerdekaan Palestina.
Ya, jadi Indonesia tentunya.
Sebagai negara berpenduduk mayoritas muslim.
Posisi kita sudah jelas dan tegas.
Sebagaimana disampaikan pada hari ini.
Baik oleh Menteri Luar Negeri.
Wakil Presiden dalam kesempatan Bali Demokrasi Forum.
Maupun pernyataan pers Bapak Presiden sendiri.
Jadi buat Indonesia.
Isu Palestina merupakan ruh dari kebijakan luar negeri kita.
Dan juga tentunya ini adalah panggilan dari pembukaan.
Undang-Undang Dasar kita sendiri.
Indonesia selain tentunya anggota OKI.
Kita juga terus menjalin hubungan.
Ibu Menteri Luar Negeri sejak 2 hari yang lalu.
Bahkan sampai semalam.
Menghubungi sejumlah negara-negara kunci di Dewan Keamanan PBB.
Dan alhamdulillah berita yang kita dengar beberapa jam yang lalu.
Bahwa Dewan Keamanan PBB juga akan menyelenggarakan sidang darurat.
Ya, untuk membahas.
Atau merespon kebijakan yang diambil Amerika Serikat.
Tadi malam terkait dengan status Yerusalem.
Prinsipnya Indonesia akan memanfaatkan semua jalur komunikasi dengan negara-negara sahabat.
Agar kita bisa terus memberikan tekanan.
Terkait dengan keputusan Presiden Trump tersebut.
Paling tidak kita akan berupaya agar negara-negara lain tidak mengikuti.
Langkah yang telah dilakukan oleh Presiden Amerika Serikat semalam.
Untuk mengakui Jerusalem sebagai ibu kota Israel.
Jadi Indonesia juga turut menggalang dukungan.
Begitu dukungan internasional.
Menggalang dukungan untuk bisa membantu Palestina.
Sehingga bisa menekan Amerika Serikat Donald Trump.
Untuk mempertimbangkan kembali begitu ya Pak.
Untuk terkait dengan kebijakan mengakui Yerusalem sebagai ibu kota dari negara Israel.
Tapi begini Pak Dubes.
Kalau kita bicara mengenai
Yerusalem ini kan memang menjadi konflik yang sudah puluhan tahun terjadi.
Anda sebagai duta besar Indonesia di Jordania.
Dan juga merangkap Palestina.
Kami ingin tahu, Pak.
Meskipun sedang berada di Indonesia.
Bagaimana sebenarnya saat ini situasi di Palestina, di Yerusalem?
Setelah semalam Presiden Trump mengumumkan.
Mengaku Yerusalem sebagai ibu kota Israel.
Apakah Anda dapat informasi, Pak?
Bagaimana kemudian situasi terkini saat ini yang ada di Palestina?
bagaimana menurut anda
Ya, jadi semalam terus terang.
Saya mengikuti secara penuh pidato Presiden Amerika Serikat.
Hingga dini hari.
Dan saya juga menjalin komunikasi dengan teman-teman saya di Jerusalem.
Sebetulnya beberapa saat sebelum pengumuman Presiden Trump.
Sudah terdapat aksi-aksi di Jerusalem khususnya.
Misalnya antara lain.
Aparat keamanan Israel sudah menangkap.
Menangkapi ya beberapa tokoh-tokoh Muslim.
Yang tujuannya adalah untuk mencegah.
Agar mereka tidak mengajak aksi-aksi demonstrasi.
Mulai semalam juga.
Bisa dilihat bahwa.
Keputusan Presiden AS tersebut.
Telah memicu juga pihak-pihak di Israel ya.
Misalnya dengan memasang bendera kembar.
Bendera Amerika Serikat dan bendera Israel.
Di bangunan-bangunan kota tua di Jerusalem.
Saya juga dapat informasi semalam.
Yang selama ini menjadi akses dari
Kota Ramallah untuk menuju Jerusalem juga sudah ditutup.
Besok hari Jumat ya.
Kita menduga akan ada.
Aparat Israel sudah mengumumkan.
Untuk sholat Jumat besok hari.
Akan dibatasi akses memasuki komplek Masjidil Aqsa.
Hanya kepada mereka-mereka yang berusia 50 tahun ke atas.
Barusan saya juga terima informasi.
Aksi-aksi yang masif akan.
Dilakukan baik di Jerusalem.
Maupun juga di.
Dengan kita bisa melihat antara lain kedutaan besar.
Amerika Serikat di Amman sejak tadi malam sudah.
Dilengkapi dengan penjagaan dan bahkan sudah mengerahkan.
Kendaraan-kendaraan militer di sekitar komplek kedutaan Amerika Serikat di Amman.
Jadi memang kita mengantisipasi.
Menyusul keluarnya keputusan Presiden Amerika tersebut.
Akan muncul lagi aksi-aksi protes dan krisis.
Sebagaimana yang belum lama kita alami pada bulan Juli yang lalu.
Baik, jadi sejumlah reaksi langsung bermunculan di wilayah Palestina dan juga Timur Tengah.
Terutama juga di Jordania pasca keputusan dari Donald Trump ini.
Tapi Pak Dubes begini, kalau kita juga bicara mengenai stabilitas kawasan di Timur Tengah ini kan.
Tidak cukup stabil begitu ya, tidak cukup kondusif.
Kita tahu ada konflik misalnya di Suria.
Ada konflik di Irak.
Ada juga misalnya krisis politik di Libanon begitu.
Nah, kalau kita melihat apa yang kemudian pasca keputusan dari Donald Trump.
Kebijakan luar negerinya mengakui Israel beribu kota di Yerusalem.
Sejauh mana Pak kebijakan Donald Trump ini bisa mempengaruhi konstelasi politik di kawasan Timur Tengah?
Apakah ini potensi sebenarnya bisa terjadi perang terbuka, Pak Dubes?
Ya, jadi.
Kita termasuk Indonesia dan para pemimpin Arab selama beberapa hari terakhir ini sebelum dikeluarkannya pengumuman.
Sudah menyampaikan ya, sinyalemen kuat bahwa jika Presiden Amerika tetap mengambil keputusan tersebut, ya.
Ini akan memicu kembali ketegangan yang lebih besar.
Tadi sudah disampaikan bahwa kawasan Timur Tengah ya masih belum selesai dari konflik.
Krisis baru muncul.
Di mana?
Kemudian hubungan Saudi dengan Iran.
Masalah Qatar Saudi sebelumnya.
Jadi kita sebetulnya sangat menyayangkan bahwa Presiden Trump mengabaikan ya desakan maupun himbauan-himbauan dari para pemimpin Arab agar tidak melakukan keputusan tersebut.
Tapi semalam kita menyaksikan sendiri dan mendengar sendiri bahwa keputusan sudah dilakukan.
Hal inilah yang dikhawatirkan, ya, bukan hanya Indonesia, bukan hanya Palestina dan negara Arab, bahkan dunia Islam.
Pada umumnya kita sangat mengkhawatirkan bahwa meskipun ini adalah masalah politik, tapi kita berharap agar ini tidak berdampak, berimpact kepada mengarah kepada masalah agama atau masalah religius.
Karena kita tahu Jerusalem ya, sejak awal merupakan kota suci tiga agama besar.
Islam, Kristen, dan Yahudi.
Kita mengkhawatirkan keputusan Presiden Amerika tersebut akan mengubah status permanen dari kota Jerusalem.
Yang ini sebetulnya juga merupakan pelanggaran yang sangat serius dari hukum internasional.
Termasuk misalnya resolusi Dewan Keamanan PBB.

Di mana pada saat itu resolusi tersebut diterima seluruhnya oleh anggota Dewan Keamanan PBB, termasuk Amerika Serikat yang mengambil keputusan abstain.
Di mana PBB, Dewan Keamanan memutuskan antara lain bahwa semua kedutaan besar asing yang pada waktu itu.
Ada di Jerusalem ya, untuk dipindahkan ke Tel Aviv. Jadi keputusan ya dipindahkan ke Tel Aviv.
Jadi keputusan Presiden Trump tadi malam prinsipnya mengembalikan lagi, apa istilahnya seperti menelan ludah sendiri.
Padahal tahun 80 Amerika Serikat juga termasuk yang tidak menentang keputusan mengembalikan kedutaan besar asing dari Jerusalem ke Tel Aviv.
Oke baik, Pak Dubes, tanpa bermaksud pesimistis dengan apa yang telah dilakukan oleh Indonesia dan juga sejumlah negara-negara untuk menggalang dukungan begitu.
Tapi kalau kita lihat track record dari foreign policy Donald Trump tidak pernah menarik apa yang sudah ia putuskan begitu.
Sejauh mana nantinya gerakan ataupun penggalangan dukungan ini bisa betul-betul memberikan pressure tekanan politik terhadap Amerika Serikat.
Mengingat Amerika adalah negara adidaya, anggota Dewan Keamanan PBB.
Sejauh mana Pak nantinya penggalangan dukungan ini dari OKI, Liga Arab dan sejumlah negara-negara lain bisa menekan Donald Trump untuk kembali menarik keputusannya?
Ya, jadi sebagaimana saya sampaikan, Indonesia bersama negara-negara lain, baik di OKI, di Liga Arab, kemudian di PBB, kita akan terus menggandeng tangan ya.
Memberikan tekanan-tekanan kepada Amerika Serikat khususnya dan juga negara-negara yang kita duga akan mengikuti ya atau mendapatkan tekanan untuk mengambil keputusan yang sama ya dengan apa yang sudah diputuskan.
Oleh Amerika Serikat tadi malam.
Jadi kita tahu Amerika Serikat adalah negara besar, namun mungkin kita juga masih ingat pada waktu bulan Juli yang lalu ketika krisis di Kompleks Al-Aqsa ya.
Dengan berbagai upaya yang kita lakukan, ya, menggalang semua kekuatan yang kita punya di OKI, di PBB, di Liga Arab.
Akhirnya dalam waktu kurang lebih 3 minggu ya, kita bisa menekan Israel. Ya.
Untuk mencabut kebijakannya membatasi akses ke Kompleks Al-Aqsa.
Jadi kita terus berupaya, kita tidak boleh pesimis, optimisme harus menjadi bagian dari politik luar negeri kita.
Sehingga kita berharap apa yang sudah terjadi saat ini bisa kita minimalisir dampaknya.
Dan tentunya yang kita harapkan sebagaimana disampaikan oleh Presiden Jokowi, Donald Trump bisa mempertimbangkan kembali keputusannya.
Baik, kita akan tunggu nanti seperti apa langkah konkret dari Indonesia dan juga sejumlah negara-negara OKI dan juga Liga Arab.
Untuk bisa memberikan dukungan terhadap Palestina terkait dengan kebijakan politik dari Presiden Amerika Serikat Donald Trump.
Terima kasih Pak Dubes, Pak Andi Rachmianto, Duta Besar Republik Indonesia untuk Yordania dan juga merangkap negara Palestina.